Suhu udara Mesir tergolong ekstrim dan gersang.
Di ibu kota Mesir, Kairo, minggu ini mencapai 45 derajat Celcius.
Bahkan suhu udara di salah satu wilayah selatan Mesir, Aswan,
Saat bulan Ramadan tahun ini sempat mencapai 69,7 derajat Celcius.
Dengan durasi puasa selama 15 jam, maka tak heran.
Teriknya matahari di Mesir membuat sebagian besar warga Muslim di negeri piramid itu.
Lebih memilih melakukan kegiatan siang hari di dalam ruangan.
Dan Hamidatul Hasanah, mahasiswa Indonesia yang sedang melanjutkan studinya di Mesir,
Telah bergabung bersama kita melalui sambungan Skype.
Selamat pagi, Mbak Hamid, bisa dijelaskan.
Ini tadi di VO pengantar ini ada penjelasan bahwa suhunya cukup tinggi.
Bagaimana ini Mbak menghadapi puasa di sana dengan ancaman dehidrasi tentunya?
Selamat pagi Mbak Dea Kartika.
Waktu beberapa hari yang lalu suhu di Aswan tadi sebagaimana disebutkan.
Sempat mencapai 69,7 derajat.
Sedangkan di Kairo sendiri tempat mahasiswa berdomisili itu mencapai 45 derajat Celcius.
Dan ini bagi saya sendiri terutama.
Sejak kedatangan 2015 ini termasuk suhu Ramadan yang paling tinggi.
Jadi ketika di siang hari yang seyogyanya bisa dipakai untuk belajar.
Dengan suhu yang ekstrim ini agak susah dan hanya bisa bergelimpangan gitu.
Jadi ketika kita sholat pun atau duduk aja itu bisa sampai keringat itu bercucuran gitu.
Jadi memilih untuk ini ya.
Istirahat di waktu-waktu tertentu terutama di suhu ketika masih tinggi-tingginya ya Mbak ya?
Iya, apalagi ketika di siang hari.
Lantas ada nggak sih Mbak tipsnya mungkin? Mungkin kalau di Indonesia kan suhunya sekitar 30-an ya.
Di sana mencapai 40 sekian begitu.
Apakah ketika sahurnya itu ada menu menu tertentu kemudian mengkonsumsi air putih mungkin lebih banyak atau bagaimana?
Sebagaimana anjuran dokter ya, mengonsumsi air putih 8 gelas dalam satu hari dibagi-bagi.
Terus barangkali kalau di sini mungkin kurma, karena ketika kurma ini lebih bisa apa ya?
Lebih bisa menjaga daya tahan tubuh ini lebih fresh.
Sama kopi kalau di malam hari biasanya, kopi pahit.
Oh, kopi pahit ini juga menjadi ini ya salah satu yang dianjurkan, Mbak ya? Itu saja. Iya.
Kalau itu subjektif saya, barangkali kalau yang lain beda.
Tapi saya juga suka kopi.
Tapi yang menarik lagi kegiatannya apa?
Kalau memang suhunya lagi tinggi, tapi mungkin ketika suhu sudah mulai agak rendah.
Apa kegiatan di bulan Ramadan yang kemudian selalu rutin dilakukan?
Gini Mbak Dea, uniknya Ramadan di Mesir itu ketika hari-hari seperti ini.
Kebetulan kami yang di kuliah itu sedang masa-masa tenang untuk ujian.
Jadi ujian itu biasanya dimulai sekitar.
Paling banyak itu satu bulan sebelum Ramadan itu sudah mulai ujian lisan.
Nanti ketika di Ramadannya ada ujian tertulis.
Jadi ketika hari-hari seperti ini, entah organisasi, entah ngaji.
Talaki reguler yang ada di Masjid Al-Azhar, di Madiafa itu semuanya libur.
Dan diganti dengan jadwal-jadwal talaki yang khusus untuk bulan Ramadan saja.
Buku-buku tipis gitu untuk selesai dalam satu bulan.
Jadi kegiatannya kita hanya fokus.
Belajar di Muqorror di kuliah untuk ujian.
Sama paling barangkali ngaji talaki itu di madrasah dan di madrasah saja.
Jadi sebenarnya waktunya pas ya untuk bisa tetap bertahan puasa dan juga tetap belajar, Mbak ya.
Lebih fokus untuk belajar ke diktat.
Baik, semoga ujiannya berhasil dengan nilai yang oke.
Terima kasih Mbak Hamid telah bergabung bersama.